Kita ke informasi pertama, pembangunan proyek pekerjaan Jalan Trans Papua saat ini masih terhenti setelah aksi pembantaian kepada pekerja konstruksi oleh kelompok bersenjata pada minggu lalu.
Kepala Balai Besar Pengerjaan Jalan Nasional Wilayah 8 Papua, Osman Marbun, mengatakan sudah berkoordinasi dengan aparat gabungan untuk pengamanan pekerjaan proyek Jalan Trans Papua.
Rencananya minggu depan proyek ini akan kembali dilanjutkan, di mana pengerjaan proyeknya juga akan dibantu oleh pihak TNI.
Karena ini merupakan program jangka pendek, kita sudah berkoordinasi dan Pak Panglima kemarin dengan Kasat ya dan Pak Pangdam sudah berkoordinasi untuk melanjutkan sesegera mungkin.
Mudah-mudahan minggu depan kita udah bisa melanjutkan lagi. Disertai dengan pengamanan. Dan jangka pendek ini Jipur akan turun untuk membackup pekerjaan.
Kepolisian daerah Papua telah melakukan pemeriksaan terhadap para saksi.
Yang selamat dari kasus pembunuhan oleh kelompok bersenjata.
Menurut Kabid Humas Polda Papua Kombes Polisi Ahmad Mustafa Kamal, penyebab terjadinya penembakan bukan karena perayaan HUT OPM yang difoto oleh karyawan.
Namun akibat proposal masyarakat yang belum dijawab oleh pihak perusahaan PT Istaka Karya.
Isu yang berkembang di masyarakat tentang pada 1 Desember itu adalah informasi ada pengibaran bendera, terus kemudian ada.
Terus kemudian terjadi cekcok mulut, terus kemudian terjadi.

Kan begitu, tapi faktanya tidak seperti itu.
Jadi hari Sabtu itu ada pesta, ada bakar batu di bawah.
Terus kemudian mereka setelah bakar batu jam 9 itu, mereka baru naik ke atas.
Naik di atas itu mencari direktur yang tertua yang dipercaya direktur lapangan.
Padahal direktur, salah satu direktur itu kan tadi bakar batu di bawah.
Nah, ketika itu komunikasi terputus, informasi dari transaksi yang kita dapatkan bahwa.
Mereka ini sudah beberapa kali ajukan proposal, namun tidak direspon.
Dari situlah peristiwa itu terus kemudian terjadi pengerusakan game.
Terus kemudian terjadi penyanderaan.
Saya katakan disandra karena diikat, jalan kaki, dibariskan.
Dikawal dalam rasa ketakutan dengan senjata.
Sampai ke yang berikutnya bermalam di sana, terus pagi harinya.
Sampai di lereng Gunung Kaabung yang menjadi TKP pembantaian atau pembunuhan.
Yang dilakukan oleh kelompok kriminal bersenjata terhadap karyawan PT Istaka Karya itu.
Jadi sesungguhnya bukan ada bendera bidang kejora.
Tapi sesungguhnya ada suatu proses yang tentunya komunikasi yang tidak terbangun dengan baik, ya, itulah yang mengakibatkan kemarahan daripada kelompok kriminal. Dan kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan jurnalis Transmedia.
Media Saiman di Timika, Papua. Selamat siang Saiman, bisa mendengar suara kami? Selamat siang Fani. Ya, Saiman, bagaimanakah perkembangan terbaru terkait proses pencarian pelaku penyerangan saat ini? Baik Fani, sampai saat ini memang pengejaran para pelaku penembakan di distrik Yigi, Bua di Wamena, perbatasan Wamena dengan Nduga, sampai saat ini masih terus dilakukan oleh aparat.
Ya, lalu apakah yang menjadi prioritas dari tim gabungan TNI Polri saat ini, Saiman?
Baik, Fani, jadi prioritas yang dilakukan gabungan TNI Polri saat ini masih dalam pencarian 5 orang.
Karyawan PT Istaka Karya, di antaranya yaitu adalah M. Ali Akbar.
Sandi Riki Simanjuntak yang sampai saat ini belum diketahui keberadaannya dan kabarnya seperti apa.
Dan nasibnya seperti apa, Fani?
Lalu bagaimanakah dengan proses pencarian sendiri?
Rencananya akan ke wilayah mana saja yang akan disisir oleh tim gabungan ini, Saiman?
Baik, baik Fani.
Dari awal memang pencarian dilakukan dari distrik.
Distrik Mbua itu adalah distrik terdekat dari Wamena.
Setelah itu pihak TNI Polri menyisir ke arah Yigi dan berhasil saat ini telah masuk di area Yigi.
Dan selanjutnya bergerak ke arah Nduga untuk melakukan penyisiran ke arah Nduga.
Kabupaten Mimika dari arah Ketingan hingga ke wilayah Nduga.
Kemungkinan para korban yang selamat mereka melarikan diri ke arah Nduga, Fani.
Ya, lalu Simon, memang seperti yang Anda sampaikan.
Proses pencarian masih terus berlangsung, tim gabungan masih terus menyisir daerah-daerah terkait.
Lalu bagaimanakah terkait pengamanan di pekerjaan atau proyek jalur Trans Papua sendiri saat ini, Saiman?
Jadi benar Fani, pasca penembakan 16 korban yang telah meninggal ini yang telah berhasil dievakuasi.
Sampai saat ini proyek itu belum berjalan.
Namun janji dari Panglima menyatakan dalam sepekan proyek itu harus berjalan.
Namun saat ini proses.
Ini karena masih dalam proses pencarian 5 korban dan pencarian yang dilakukan TNI Polri.
Proses pembangunan jembatan saat ini belum dimulai, Fani.
Ya, lalu terkait keberadaan
Maksud kami keberadaan kelompok bersenjata ini.
Apakah sudah ada titik terang terkait informasi keberadaan mereka, Saiman?
baik fani sampai saat ini saya belum mendapat komplimasi

Karena di lokasi.
Di antara distrik-distrik yang ada di perbatasan.
Wamena dan Duga itu memang jaringan komunikasi.
Tidak ada. Jadi sumber-sumber yang bisa dikonfirmasi itu menyatakan posisi mereka saat ini.
Baik, terima kasih jurnalis Transmedia Saiman atas laporan langsung Anda dari Timika, Papua.
Nanti kami akan kembali lagi ke Anda untuk mengupdate informasi selanjutnya.